Asupan vitamin menjadi hal yang dirasa perlu untuk meningkatkan imun di saat pandemi. Banyak.
Orang memilih mendapatkan tambahan suplemen vitamin dan mineral, baik dengan cara mengonsumsi.
Melalui oral dalam bentuk tablet maupun kapsul, atau ada juga yang memilih melalui suntikan bahkan.
Infus. Lebih sering yang minum sih. Ya lebih praktis aja karena kan kalau misalnya yang suntik kan kita harus.
Ke dokter ya, harus ke dokter dulu, bikin janji dulu gitu. Berbeda dengan Titi, Camelia lebih
Memilih suntik dan infus dibandingkan melalui oral. Infus memang berasanya a bit kinda instant.
Kalau obat itu kan kita harus consume-nya udah sebulan, then we know gitu ya rasanya kayak begitu.
Jadi memang beda waktunya itu sama-sama berasa, tapi yang satu lebih instan kayak begitu. Terus.
Buat saya memang yang ngebedain yang satu lebih simple.
Dokter spesialis bedah toraks kardiovaskuler Triswan Harapan menjelaskan, dalam keadaan
Tubuh yang sehat, tidur dan mengonsumsi makanan bergizi yang cukup, maka sebenarnya kebutuhan.
Gizi sudah baik. Hanya butuh tambahan suplemen vitamin dalam bentuk oral atau dimakan. Ini pun.
Dengan dosis kecil sesuai kecukupan per hari. Di sisi lain, dalam keadaan sakit atau setelahnya,
Maupun pada kondisi kurang sehat yang berpotensi terpapar penyakit, dosis vitamin.

Menyebabkan masalah lambung. Maka pilihan yang dapat dilakukan melalui otot dengan suntik atau
Pembuluh darah dengan infus. Suntik atau infus bisa dilakukan per seminggu, 2 minggu, hingga
Satu bulan sekali. Penentuan suntik atau infus tergantung pada jenis vitamin dan dosis. Ya, jadi.
Kapan lewat injeksi, kapan lewat infus, satu ditentukan oleh jenis vitaminnya. Nah, kedua dengan
Jumlahnya tadi, tentu kalau jumlahnya besar, lewat injeksi di otot jelas tidak bisa, disuntikan.
Di pembuluh darah juga kalau tidak dilarutkan dengan infus juga itu tidak disarankan. Karena
Nanti itu akan menjadi sangat concentrate.
hai dari keadaan yang lebih besar dan lebih besar dari keadaan yang lebih besar dari keadaan yang lebih

Mungkin pasiennya setelah itu mual. Ya, jadi kalau memang dosisnya besar dan jenisnya kompleks,
Macam-macam, disarankan lewat infus. Untuk injeksi maupun infus, harga yang harus dikeluarkan untuk
Sekali suntik berbeda setiap tempat dan tergantung jenisnya. Ada yang 300 ribu, 750 ribu, hingga jutaan.
Rupiah. Terkait manfaatnya, tergantung pada jenis vitamin yang dipilih. Untuk vitamin B1.
B6 dan B12 dapat membantu menjaga kesehatan saraf.
Membantu menyerap energi dari makanan dan menghasilkan sel darah merah.
Untuk vitamin C dosis tinggi, berfungsi sebagai pembentukan kolagen dan perawatan kulit.
Sementara multivitamin berfungsi untuk menjaga jantung, hati, baik untuk rambut, kuku, hingga anemia.
Kita bagi ada vitamin yang larut dalam lemak, ya, seperti A, D, E, dan K.
Dan ada vitamin yang larut di dalam air seperti C, B1, B6, B12 dan sebagainya.
Nah, vitamin-vitamin yang larut dalam air ini tidak terlalu dikhawatirkan menimbulkan efek samping langsung.
Karena mungkin dengan pasien yang banyak minum dan sebagainya itu akan terbuang.
Tapi buat vitamin yang larut dalam lemak itu kita harus lebih hati-hati.
Kalau jumlahnya terlalu banyak, itu akan ditahan di dalam tubuh dan dibuangnya lebih lama.
Sehingga itu menjadi beban buat terutama hati dan ginjal.
Jadi, mana yang lebih baik, konsumsi vitamin oral atau melalui suntik?
Dr. Triswan menjelaskan tidak ada yang lebih baik antara keduanya.
Kembali lagi, tergantung pada kebutuhan dan keadaan kesehatan seseorang pada saat itu. Sandra Insana, Hadi Ahdiana, Jakarta.